Waktu itu aku lihat di koper, tapi sekarang kok nggak ada lagi ya?
Apa mungkin jatuh atau gimana, Mas, pas kamu beresin koper aku?
Anting cuma sebelah.
Tadi di mall saya ketemu sama Bu Sarah.
Yang mau jual antingnya.
Tapi cuma sebelah, Pak.
Katanya yang sebelah lagi hilang.
Pasangan anting itu ada di
Kopernya Bu Andin.
Oke, Oma tebakin lagi ya.
Aduh, pinter banget.
Aduh, Oma seneng deh, cucu Oma pinter banget.
Nanya sesuatu sama ibu.
Aku mau dengar.
Reina mau denger juga.
Iya mah, baru aja balik.
Kamu tadi abis di rumah papa ngapain?
Habis ngantar barang buat Mama Sarah.
Jangan modus kamu.
Bilang aja biar kamu ketemu sama Mbak Andin kan?
Kamu masih bertemu sama Andin?
Kamu kan tahu kalau Andin itu sekarang lagi ada masalah sama suaminya.
Tolong jangan bikin malu mama di depan Tante Rosa.
Pokoknya jangan bikin malu keluarga.
Mama sama papa tenang aja.
Aku gak ada niatan buat bikin malu keluarga.
Orang tua kamu aja udah capek ngingetin kamu.
Tapi kamu masih terus-terusan cari alasan untuk deket lagi sama Mbak Andin.
Apa pun tindakan kamu ya.
Papa akan support kamu.

Kok nggak ada sih?
Kayaknya aku gak pernah ngeluarin deh anting itu.
Apa aku tanya sama masalah aja kali ya?
Mungkin dia tahu anting itu ke mana.
Soalnya yang terakhir beres-beresin koper aku kan dia.
Kamu udah pulang.
Aku udah nungguin loh dari tadi.
Capek ya kerja ya?
Sini, duduk sini.
Aku udah siapin kamu teh.
Ada kue juga buat kamu.
Pasti kan capek kerja dari tadi.
Aku juga udah siapin itu apa?
Buat kamu mandi, Mas.
Aku udah siapin air panas.
Sama baju tidurnya juga ada aku siapin.
Aku pijit gak?
Pasti kangen kan sama pijitan aku?
Pasti kangen sama pijitan aku.
Ya kan, Ma?
Apa lihat-lihat, Ma?
Entah kapan semua itu bisa terulang lagi, Nin.
Justru bermunculan di kepala saya saat kamu gak ada di sisi saya.
Halo, Mas. Ada apa nih?
Anting yang cuma sebelah di koper.
Iya, antingnya cuma sebelah, Mas.
Waktu itu aku lihat di koper, tapi sekarang kok nggak ada lagi ya?
Apa mungkin jatuh atau gimana, Mas, pas kamu beresin koper aku?
Anting cuma sebelah.
Tadi di mall saya ketemu sama Bu Sarah.
Yang mau jual antingnya.
Tapi cuma sebelah, Pak.
Katanya yang sebelah lagi hilang.
Pasangan anting itu ada di kopernya Bu Andin.
Kata Randy waktu Kiki beresin masih ada.
Apa jatuh ya?
Tapi jatuh di mana?
Ya udah kalau gitu.
Din, sebentar.
Selamat malam ya.
Jaga kesehatan kamu.
Jangan tidur malam-malam ya.

Bukan kata-kata itu, Mas.
tetapi keberadaan biasa
aku lagiwrif lalu
Aduh, siapa yang nelpon sih? Ayang Kiki kali.
Waduh, Pak Bos.
Oh iya, kurang tamu sekarang ya.
Ada anting gak jatuh di situ?
Kamu cek yang teliti ya.
Baik, Pak Bos.
Uya akan cari.
Kamu kabarin saya kalau udah selesai ya.
Seminar aku 2 hari lagi selesai.
Al sama Andin juga udah baikan.
Aku udah bisa balik ke Boston.
Apa aku cari tiket sekarang aja ya?
Kasian juga mama sendirian di sana.